Sekitar 150 meter badan jalan nasional di kawasan Gampong Blang Bungong, Kecamatan Tangse, Kabupaten Pidie, putus akibat diterjang arus sungai yang meluap pada Jumat malam lalu.
Akibatnya arus lalu lintas di Kabupaten Pidi menuju Meulaboh Kabupaten Aceh Barat lumpuh total Minggu siang.
Derasnya aliran sungai ini meluap menyebabkan jalan terputus.
Seluruh aspal jalan terkelupas sehingga menyebabkan arus lalu lintas macet total sejak Jumat malam.
Panjang jalan yang rusak ini mencapai sekitar 150 meter.
Beberapa alat berat dan truk pengangkut material dikerahkan untuk membangun kembali jalan.
Lalu lintas baru bisa dilalui kendaraan pada Sabtu malam dengan sistem buka tutup.
Curah hujan tinggi telah menyebabkan sejumlah kabupaten di Aceh banjir pada Jumat malam.
Saat ini air telah menyusut dan hanya meninggalkan sisa lumpur.
Kemarin malamnya ya.
Malam itu airnya naik.
Ini apa jalan jadi rusak gitu, Bang?
Airnya rusak di kena air lah.
Karena hujannya lebat.
Jadi meluap sungai.
Ini sempat nggak bisa dilalui kemarin, Bang.